Kita ke informasi selanjutnya. Sebagai bentuk apresiasi bagi generasi muda yang kreatif.
Universitas Pembangunan Nasional UPN Veteran Jawa Timur membuka peluang pendaftaran mahasiswa baru.
Bagi YouTuber melalui jalur prestasi.
Youtuber yang bisa lolos seleksi pendaftaran minimal memiliki 20 ribu subscriber atau pengikut.
Ada yang berbeda dalam penerimaan mahasiswa baru di UPN Jawa Timur tahun ini.
Ya, bagi konten kreator atau biasa disebut sebagai YouTuber bisa mendaftar melalui jalur mandiri prestasi.
Namun bukan sembarang YouTuber yang dapat lolos seleksi pendaftaran. Ada sejumlah persyaratan yang harus dipenuhi.
Akun YouTube minimal memiliki 20.000 subscriber dan mempunyai dua video yang sudah ditonton 100.000 kali.
Jalur prestasi bagi YouTuber ini sebagai wadah dan apresiasi bagi generasi muda yang kreatif dan inovatif.
konten konten itu hanya konten konten yang mendidik yang pertama
Yang mendidik masyarakat, karena UPN adalah kampus bela negara, tentunya konten yang berbasis bela negara.
Cinta tanah air dan sebagainya. Ini adalah konten-konten yang kita harapkan.
Kuota yang disediakan untuk jalur prestasi mandiri UPN Jawa Timur sebanyak 110 orang dan prestasi sebagai konten kreator salah satu di antaranya.
Para YouTuber yang lolos seleksi pendaftaran juga akan menjalani tes tulis pengetahuan umum dan membuat video vlog dengan tema yang sudah ditentukan.
Setuju, Mbak. Karena YouTuber seorang konten kreator dan menurut saya itu sebuah prestasi yang patut diapresiasikan.
Kalau menurut saya sih setuju-setuju aja Mbak ya, asalkan bukan jadi syarat utamanya.
Ya. Terus kan kayak YouTuber itu buat konten ya. Asalkan kontennya itu bisa positif.
Terus untuk membawa nama univnya sendiri itu nggak masalah.
Pendaftaran jalur mandiri prestasi UPN Veteran Jawa Timur dibuka sejak tanggal 24 Juni.
Proses pendaftaran masih berlangsung hingga 13 Juli 2019.
Aga Dipa, Ghea Klarissa, Surabaya, Jawa Timur.